Ekel Atana dari Jakarta Selatan dan Lady Sarah dari Kepulauan Seribu terpilih menjadi Abang None Jakarta 2000.
Keduanya mengalahkan 34 finalis lainnya pada malam final Abang None yang membahas beragam hal tentang Jakarta.
Mulai dari masalah ibu kota, pariwisata, hingga perpindahan ibu kota ke IKN.
Pemilihan Abang None Jakarta yang ke-51 kembali digelar di Ciputra Artpreneur, Jakarta Selatan, Kamis malam.
Enam finalis dari 5 kota administrasi dan satu kabupaten yaitu Kepulauan Seribu bersaing memperebutkan titel Duta Wisata Ibu Kota Jakarta.
PJ Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono mengatakan Abang None Jakarta memiliki peran yang sangat kuat bagi pariwisata Jakarta.
Untuk itu diharapkan.
Siapa pun yang terpilih menjadi Abang None 2023 dapat berkontribusi secara aktif dan positif bagi pariwisata Ibu Kota Jakarta.
Kepada para finalis yang telah melewati berbagai proses seleksi dalam tahapan penilaian hingga berhasil mengikuti malam final pemilihan Abang None Jakarta 2000.
Tentunya dengan mengucap.
Malam final Abang None Jakarta 2023 secara resmi dimulai.
Semoga malam ini menjadi momen yang tak terlupakan dan menjadi awal perjalanan untuk berkontribusi positif bagi Kota Jakarta.
Adapun Ekel Atana dari Jakarta Selatan dan Lady Sarah dari Kepulauan Seribu terpilih menjadi Abang None 2020.
Setelah keduanya mengikuti beragam proses penjurian dan pembekalan.
Termasuk penilaian saat menyampaikan gagasan berkaitan dengan manfaat KTT ASEAN bagi Jakarta dan potensi pariwisata Kota Jakarta. Tidak hanya mempunyai penampilan yang menarik dan menawan saja, tapi juga punya kecerdasan dan
Tuan rumah KTT ASEAN akan memberikan multiplier effect bukan hanya di sektor ekonomi, di sektor budaya, tapi juga di sektor lainnya.
Indonesia, kita harus bahu-membahu sebagai anak mudanya, karena anak mudanya adalah kunci dari perkembangan ASEAN.
Oleh karena itu, saya percaya bahwa petir bukan sembarang petir.
Petir nyambar keliling kota.
Perihal ASEAN jangan khawatir.
Indonesia hadir untuk Jakarta.
Selamat malam, Ibu.
Menurut saya potensi yang ada di Jakarta, Jakarta bukan hanya memiliki urban tourism.
Melainkan Jakarta memiliki Kepulauan Seribu.
Di mana Kepulauan Seribu memiliki
Kekayaan, keindahan alam yang sedemikian rupa.
Maka dari itu, dengan keindahan kedua ini, urban dan juga alami.
Wisata di Jakarta dapat berkembang dan juga dapat mengangkat Indonesia semakin menjadi lebih baik.
Pemilihan Abang None Jakarta ini merupakan ajang pemilihan duta pariwisata tertua se-Indonesia.
Setelah terpilih, Abang dan None Jakarta akan melaksanakan tugas.
Pariwisata Jakarta di kancah nasional dan internasional.
Malam final Abang None 2023 ini disiarkan secara langsung oleh CNN Indonesia TV pada Kamis malam.
Acara ini juga dimeriahkan oleh musisi papan atas Indonesia seperti Yura Yunita dan Yovie Nuno.
Tim Liputan, CNN Indonesia.